Aku udah biasa pulang sendiri. Lagian Pak Mangkil tuh bau, tahu?
Mami kan bilang sendiri aku harus mandiri, tahu nggak?
Udah, lapar mau makan.
Laura, Laura, sebentar.
Daddy mau ngomong sama kamu sebentar.
Ada apa lagi sih, Daddy?
Terus terang mungkin ini bukan waktu yang tepat.
Tapi kamu harus tahu, kamu sudah dijodohkan sama Tristan.
Nah, itu dia, Pi.
Ada apa, Bu?
Pakai nanya lagi, ada apa, ada apa?
Kamu lihat gak handphonenya Pak Dodo di mejanya?
Iya, Pi. Kemarin handphone saya
Ketinggalan di meja ini. Tapi kok nggak ada ya?
Kemarin saya taruh di laci Bapak.
Nggak bakal ke mana-mana HP-nya.
Pak, coba Bapak.
Periksa lacinya, Pak.
Saya benar, Pak.
Kemarin saya taruh di laci Bapak.
Karena saya pikir Bapak pasti pagi-pagi akan membuka laci Bapak.
Tapi kalau kamu taruh di laci, ya udah pasti ada dong.
Pak, saya berani sumpah, Pak, bukan saya ngambil.
Alah, udahlah, kamu ngaku aja, Pi.
Handphonenya pasti kamu ambil dan kamu pasti jual kan?
Saya taruh di laci Bapak kemarin.
Mana ada si maling yang mau ngaku?
Bu Ros, Bu Ros bagaimana sih?
Masa punya anak buah maling?
Bisa rugi dong semua staf saya.
kalau barangnya ketinggalan di kaki
Terus hilang.
Tapi saya nggak tahu, sama sekali nggak tahu, Pak.
Aduh, Opi, kamu tuh bikin malu saya sebagai kepala klinik servis di kantor ini.
Pokoknya sekarang juga kamu saya pecat.
Iya, dan pesangon kamu.
Saya pakai buat gantiin handphonenya Pak Dodo yang kamu curi.
Oke, sudah sampai.
Loh, kok cepet banget sih kan naik sepeda?
Mungkin kamu menikmati perjalanannya.
Besok-besok mau nggak bonceng aku lagi?
Soalnya daripada jalan kan mendingan naik sepeda aja.
Tapi boncengnya jangan cepet-cepet.
Biar aku nggak cepet-cepet nyampe rumah.
Ya asal kamu nggak pegel-pegel.
Nggak masuk angin.
Nggak pegel lagi.
Malahan aku senang naik sepeda.
Pokoknya besok anterin aku ke rumah lagi, oke?
Oh iya, kamu jangan lupa sholat ya.
Ya udah, aku pulang dulu.
Kenapa? Aku tuh.
aku aku aku tuh
Apa? Aku cuma.
Aduh.
Kenapa aku gak berani bilang aku suka sama dia?
Mami, Daddy, aku pulang.
Laura, ke mana saja kamu?
Kata Pak Sopir kamu nggak ada di sekolah.
Duh, Mami tuh salah.
Aku ada, tapi aku nggak mau pulang sama Pak Mangkil.
Aku tuh gak mau. Aku udah biasa pulang sendiri.
Lagian Pak Mangkil tuh bau, tahu?
Mami kan bilang sendiri aku harus mandiri, tahu nggak?
Udah, lapar mau makan.
Laura, Laura, sebentar.
Daddy mau ngomong sama kamu sebentar.
Ada apa lagi sih, Daddy?
Terus terang mungkin ini bukan waktu yang tepat.
Tapi kamu harus tahu, kamu sudah dijodohkan sama Tristan.
No way! Aku nggak mau. Iya.
kamu gak mau
Mau, gak suka sama Tristan.
Kamu nggak mau pasti karena ada Rangga ya?
Pasti ada alasannya kan?
Tristan tuh gebetannya Rene, tahu nggak?
Dad, gebetan apa sih?
Mami, gebetan itu cowok, pacar, tahu nggak sih?
Itu tuh, Rini itu suka banget sama Tristan.
Aku gak mau ngianatin Rene.
Best friend aku, sahabat aku, tahu nggak?
Jadi aku gak mau jodohin sama Tristan.
Laura, Laura, sebentar.
Kalau masalah itu kan bisa diatur.
Lagi pula, antara orang tuanya Tristan sama Dedi dan juga Mami.
Sudah lama mengatur perjodohan ini.
Kamu harus mau dong.
Daddy, aku gak mau.
Laura, antara kamu sama Tristan kan cocok.
Sayang, ini yang terbaik buat kamu.
Mami sama Daddy jahat.
Dia ngamuk lagi.
Aduh, gimana nih, Dad?
Itu anak kan kelakuannya nggak beda sama.
Tristan, kamu tuh jadi anak tuh ngebantah terus ya.
Pa, Tristan tetap nggak mau.
Tristan nggak mau dijodohin sama Laura.
Dengar Papa baik-baik.
Kemarin itu Papa suruh kamu deket sama Rene.
Karena papa sama Papa Rani itu dekat, ya.
Dan Papa tidak mau berantakan gara-gara kamu sering berantem sama Rene.
Dan sekarang kamu harus terima perjodohan ini.
Pak, tapi Laura itu temen Tristan dan Tristan tuh nggak mungkin dong pacaran sama dia.
Kamu itu salah.
Karena kamu berteman sama dia, perjodohan dia semakin lancar.
Tapi Tristan tetap nggak mau.
Kamu itu anak papa dan kamu harus nurut apa kata papa.
Kak, beneran deh. Bukan Opi yang ngambil handphonenya Pak Dodo.
Opi itu ditaruh di lacinya, Kak.
Berarti ada yang ambil HP itu setelah kamu taruh ya?
Jadi Opi yang disalahin.
Ya mana tahu, Pi.
Tapi udah lah, Pi.
Yang penting semuanya udah selesai.
Kamu udah ganti sama uang gaji kamu.
Kak, masalahnya kalau misalnya Opi nggak ada kerjaan.
Kita dapat uang dari mana, Kak, untuk makan?
Kan ada kakak.
Tapi selain kerja di tempat Pak Ronald,
Kamu bisa kan kerja di tempat yang lain?
Kakak bantu deh.
Ya, mungkin ini salah satu cara untuk gue kabur dari rumah ini.
Pak, pak, pak, pak.
pak pak pak pak
pak pak pak pak
Kabur dari rumah ini.
Bukan Papa hanya kurung kamu di sini.
Pak, tapi Tristan itu nggak mungkin sama Laura.
Tristan tuh gak sayang sama dia.
Tristan punya pilihan sendiri, Pa.
Siapa? Opi. Itu pilihan kamu? Hah?
Sampai kapan pun Papa tidak akan menyetujui.
Tapi Pak Tristan tuh sayang sama dia.
Persetan sama
Ya.
Dia itu tidak akan bahagiakan kamu.
Tapi Papa sama Laura yang bahagiain kamu.
Dan sekarang kamu diam di sini.
Sampai kamu sadar kalau perjodohan ini adalah masa depan kamu yang baik.
Pak, Pak, Pak, Pak.
Pak, buka pintunya, Pak! Pak!
Gue harus cari cara untuk kabur dari rumah ini.

Dia. Dan
Dengan perjodohan itu?

Sekarang kita bikin strategi.
Untuk ngibulin kedua bokap kita.
Asal lo tau ya, Ra.
Tadi itu gue keluar dari rumah lewat gudang.
Dan gue akhirnya bisa sampai sini, Ra.
Dengan alasan ke bokap gue setuju dengan perjodohan itu.
Jadi mulai sekarang kita pura-pura pacaran.
Tapi cuma di depan bokap kita berdua.
Di luar itu, kita jalanin aja masing-masing.
Gue lega sekarang.
Jadi Laura itu dijodohin sama Tristan.
Yes, wah, gosip baru nih.